Baru ini di akun jejaring sosial Facebook diramaikan dengan sebuah video penganiayaan yang dilakukan oleh babysitter kepada balita anak majikannya.
Dan Yayasan Fitria Depok yang menyalurkan babysitter tersebut pun mengaku bahwa babysitter sudah dipulangkan oleh yayasan.
Video penganiayaan babysitter terhadap majikan yang menjadi viral di dunia maya tersebut diunggah oleh akun Facebook Nelly Chow yang merupakan ibu sang balita.
Dalam video tampak babysitter yang sedang merapihkan kamar dan sang balita sedang bermain di tempat tidur.
Babysitter tersebut sepertinya tidak sabar dengan anak majikannya itu dan mendorongnya hingga terjatuh.
Tidak hanya mendorong, aksi sang babysitter berlanjut dengan membanting sang balita dengan kasar dan memukulnya.
Menanggapi video tersebut, Yayasan Penyalur Pembantu dan Babysitter Fitria di Beji, Depok, Jawa

Sitter yang berada dalam video tersebut disalurkan oleh yayasannya.
Babysitter tersebut bernama Mutia, berusia 23 tahun.
Pihak penyalur menyatakan karena dari pihak Nelly tidak memberitahu secara jelas alasan pemecatan.
Pihak penyalur hanya memulangkan sang babysitter ke kampung halamannya di Lampung.
Kalau babysitter tadinya karena ikut saya itu berkisar antara 3 sampai 4 tahun, beberapa kali menyalurkan memang tidak ada masalah.
babysitter tersebut berkisar antara tiga empat tahun beberapa kali menyalurkan memang tidak ada masalah